Takdir membuat gugusan pulau di Nusa Tenggara Timur ini memiliki alam menawan dari gunung hingga dasar laut.
Budaya dan alam yang membentang sangat ideal bagi mereka yang mendambakan petualangan.

Flores memang memiliki banyak cerita.
Mulai dari terjaganya kearifan lokal, kentalnya budaya dan tradisi leluhur.
Hingga eksotisme alamnya yang penuh warna yang menjadi wajah dari pulau-pulau di dalamnya.
Sama seperti pulau-pulau lain di Flores,
Luas Pulau Pangabatang tidak terlalu besar.
Hanya sekitar 800 meter persegi.
Siang ini, sinar matahari menerpa hamparan pasir putih.
Dan memantulkan kerlap kelip cahaya di bibir pantai.
Gradasi warna air laut mengelilingi pulau.
Dan bila beruntung, pelangi bisa terlihat jelas di gugusan pulau ini.
Berjalan di pesisir, menikmati kesunyian pantai.
Ditemani debur ombak.
Membuat saya betah menikmati kawasan ini.
Saya pun bertemu Yos Orlando, seorang warga Maumere.
Ia kenal betul indahnya alam Laut Flores.
Om, ini kan bisa dibilang alam bawah lautnya wilayah Maumere ini.
Luar biasa indah. Biasa indah, ya. Sebenarnya apa kekhasannya?
Dia paling banyaknya itu bagusnya itu di terumbu karangnya itu berwarna-warni.
Yang berikutnya gempa, akibat gempa.
Daripada gempa 92 itu ada retakannya, itu bagus sekali untuk dilihat.
Di situ Nyembur harus harus harus. Nyembur.
Lihat. Harus lihat. Harus lihat.
Oke, kita berangkat.
Menyelam menjadi salah satu cara menikmati keindahan bawah laut di pulau ini.
Padang lamun yang menyelimuti dasar laut menjadi habitat bagi sekawanan ikan dan terumbu karang.
Biota warna-warni berlintasan, di antaranya ikan kakak tua dan ikan bidadari.
Tidak jauh dari Pulau Pangabatang, terdapat pulau lain dengan pemandangan alam bawah laut yang tidak kalah memukau.
Inilah Pulau Babi.
Salah satu keindahan alam di Maumere ini adalah alam bawah laut di sekitar Pulau Babi.
Dan yang uniknya lagi, di titik ini dulu tahun 92 sempat terjadi bencana alam, yaitu gempa bumi yang sempat meluluh lantahkan wilayah di Maumere.
Ya, di sini tempatnya.
Nanti kita akan lihat bagaimana impact ataupun dampak dari gempa bumi di alam bawah laut di sini.
Desember 1992, gempa dengan kekuatan 7,5 skala Richter memporak-porandakan wilayah Maumere dan Pulau Babi.
Gempa di kedalaman 35 km ini memicu longsor bawah laut dan menimbulkan retakan di dasarnya.
Tahun berselang, retakan bawah laut itu berubah menjadi tempat indah bagi pecinta alam bawah laut.
Terumbu karang memenuhi dinding retakan yang dipercantik beragam jenis ikan.
Jadi itu mesti menjadi satu unggulan tersendiri.
Bahwa sebelumnya begini, ternyata dengan perubahan alam dia akan jadi seperti ini.
Jadi kita libatkan mereka-mereka yang hobi di penelitian untuk mengetahui perkembangan sejarahnya tadi.
Selain menikmati alam bawah laut, jangan lupa menjelajahi daratan Pulau Babi.
Nama pulau ini diambil dari topografi pulau yang berbentuk mirip babi.
Pulau ini sekarang tidak lagi ditinggali.
Hanya ada sekitar 40 bangunan semi permanen yang berfungsi sebagai rumah singgah.
Penduduk Pulau Babi berasal dari suku Bajo.
Karena tsunami yang menewaskan 600 orang.
Tahun 1992, mereka kini menetap di kota pesisir Nangahale, tak jauh dari Maumere.
Sesekali mereka datang bersama keluarga mencari hasil laut seperti ikan dan gurita.
Mereka juga memperbaiki atap rumah yang rusak dengan jalinan daun kelapa kering.
Sekarang kampung ini mulai berdiri lagi.
Sejak kapan ini mulai ada lagi orang yang berani datang ke sini?
Berani datang itu waktu kurang lebih 3 bulan saja.
Oh, 3 bulan sejak kejadian tsunami orang sudah mulai ke sini lagi.
Termasuk saya sudah orang yang pertamanya di sini.
Datang ke sini.
Ya, Kabantan sini.
Karena pada waktu itu kami ada namanya kami menangkap nener, ikan yang kecil itu.
Ikan bandeng yang masih kecil masih dibeli.
Jadi kami sama-sama nangkap di sini.
Berarti setelah itu kampung ini, desa ini langsung dibangun lagi.
Manisnya air kelapa muda dari Pulau Bater atau Pulau Babi dulu namanya ya.
Dulu Pulau Babi.
mari pak sekarang pak baru bareng bareng pak kita pak
Ikan.
Juga sudah selesai.
Ini dia cara yang terbaik dalam memanfaatkan alam yang ada di sini, Bu.
saudara kasih tulisan biasa
waka demi sana
Doi menjadi titik penjelajahan saya berikutnya.
Butuh waktu setengah jam menggunakan perahu motor.
Dari Pelabuhan Nanghale, Kabupaten Sika, Nusa Tenggara Timur.
Rumah-rumah panggung tersusun memenuhi tiap jengkal lahan karang berpasir.
Pulau kecil ini dihuni 448 keluarga.
Mereka berasal dari suku Buton yang sebagian besar bekerja sebagai nelayan.
Mereka datang ke pulau ini di tahun 19.
Di sana itu adalah pelarian karena mereka tidak kuat untuk kerja paksa Romusa.
Masa penjajahan Jepang ya waktu itu.
Sampai di sini mereka melihat pulau ini luar biasa potensi lautnya ya.
Itu ikannya itu sangat banyak.
Bukit batu vulkanik di ujung timur pulau tersusun rapi.
Berpadu dengan birunya air laut.
Inilah pemandangan khas Pulau Kojadoi.
Nama Kojadoi berasal dari kata koja yang berarti kenari.
Dan doi yang berarti kecil.
Yang aneh, tidak ada satupun pohon kenari di pulau ini.
Yang membuat pulau ini unik adalah sebuah jembatan karang.
Yang terbentang sepanjang 680 meter.
Jembatan yang dibangun pertama kali tahun 1987 ini.
Menghubungkan Pulau Kojadoi dengan Pulau Kojagede.
Jembatan ini amat penting bagi warga pulau.
Sebab sebagian besar fasilitas untuk masyarakat berada di Pulau Kojagede.
ketika di pulau alamnya ada juga jembatan
ini adalah jembatan yang terbentuk dari di pulau koja doi
jembatan ini diperlukan oleh ibu perempuan ibu perempuan ibu perempuan
Menggantungkan hidup dari hasil laut, warga Kojadoi paham betul akan pentingnya terumbu karang.

Rusak akibat tsunami dan ulah manusia yang memakai bom dan potas untuk menangkap ikan.
Berbagai upaya dilakukan untuk menjaga wilayah perairan Laut Kojadoi.
Salah satunya dengan transplantasi terumbu karang.
Jadi kami Karang Taruna Desa Kojadoi berinisiatif untuk membuat transplantasi karang ini.
Dengan tujuan supaya ikan bisa datang lagi dan bertelur di situ sehingga kembali seperti dulu lagi.
Jadi banyak lagi ikan nanti di sini ya.
Sangkar terumbu karang dibuat dengan bahan bahan sederhana.
Bambu dan benang pancing disulap menjadi sangkar.
Sebagai pijakan terumbu karang.
Kemudian disemen agar kuat.
Proses ini tidak sembarangan.
Indukan terumbu karang harus tetap berada di dalam air laut agar hidup.
Usaha penyelamatan ini sudah mulai dilakukan sejak tahun 2004.
Dibantu personel.
TNI, warga membentuk.
Sangkar terumbu karang dalam bentuk kotak.
Tahun berselang, terumbu karang dan biota laut lain mulai memenuhi sangkar-sangkar ini.
Perbaikan ekosistem berdampak positif dengan banyak ditemukannya hewan laut.
Selain ikan, ketika air surut, warga Kojadoi kerap mencari bantunang, sejenis teripang.
Mencari bantunang sangat sulit.
Hanya ibu-ibu yang mahir mencari lubang pernafasan Bantuna.
Yang tersembunyi di balik pasir dan tumbuhan pesisir.
Jadi wanita di Kujo 2 ini memang biasa mencari bantunang di wilayah mereka sini.
Karena kalau
Mereka ketika melaut tidak mendapatkan hasil tangkapan atau tidak dapat ikan.
Maka mereka mulai mencari bahan tuna ini sebagai lauknya.
Memasak bantunang juga tak gampang.
Bersama Ibu Salihati, saya belajar mengolah bantuna tanpa menghilangkan cita rasanya.
Rasa.
Hewan laut ini sudah.
Khas dan dipercaya memiliki banyak khasiat oleh nenek moyang.
Bantunang mampu mengembalikan selera makan orang yang sakit karena rasanya yang sangat enak.
Berada di wilayah kepulauan tidak lengkap tanpa menyantap ikan laut.
Ikan baronang dan kakap merah banyak ditemukan di sekitar perairan Pulau Kojadoi.
Ikan bakar bumbu menjadi pilihan kami.
Teksturnya yang lembut karena baru saja ditangkap.
Membuat ikan matang lebih cepat dan bumbu meresap.
Ini dia tumisan bawang tundang sudah selesai.
Ikan bakar juga sudah selesai.
Ini dia cara yang terbaik.
Dalam memanfaatkan.
Alam yang ada di sini, Bu. Iya.
Kedatangan saya ke Lepolerun, Kampung Nita, langsung disambut tarian Hego.
Tarian sukacita dan kegembiraan menyambut keberkahan musim panen.
Irama alat musik gongwani seakan terus mengajak kami terus menari.
Sambil menghentakkan kaki dengan penuh keakraban sebagai simbol kehangatan masyarakat Timor yang bersahaja.
Jadi tidak hanya dari tradisi leluhur mempertahankan cara menari dan bernyanyi.
Tapi juga bagaimana orang-orang di Maumere ini pertahankan pakaian mereka dengan tenun ikat.
Lerun dalam bahasa Flores adalah rumah tenun.
Di sini para mama dan nona, sebutan bagi para perempuan Flores, kerap membuat kain tenun ikat.
Tenun ikat Maumere terkenal karena keberagaman corak dan warna.
Tiap motif menyimbolkan makna kehidupan masyarakat Flores.
Motif yang terkenal seperti naga lalan atau jejak naga.
Yang menyimbolkan perlindungan bagi kaum perempuan.
Mawarani atau bintang kejora merupakan simbol kemandirian seorang perempuan.
Ada juga Rampesika yang identik dengan kehidupan masyarakat di Sika.
Bagi masyarakat Flores, tenun ikat tidak hanya digunakan sebagai pakaian.
Namun menjadi sebuah barang yang amat penting dalam kehidupan sosial.
Kain tenun ikat menjadi mas kawin yang amat sakral dalam tradisi masyarakat.
Tidak heran bila tiap helai kain tenun ikat dibuat dengan penuh perhatian.
Ada teknik khusus saat menenunnya.
Para mama di Lepolerun lazim mencari bunga kapas di hutan.
Serat halus kapas menjadi modal awal membuat kain tenun berkualitas baik.

benda tersebut menjadi pohavelopus

Mengolah kapas, pemintal mesti melewati 5 proses panjang.
Mulai dari keho yang berguna untuk memisahkan serat kapas dari bijinya.
Tutu atau memukul-mukul serat kapas agar halus dan mengembang.
Ogor yakni proses penggulungan, jata yang berfungsi untuk memintal kapas.
Dan wolot yaitu proses penggulungan benang-benang kapas.
Mama, tapi kalau dulu orang laki-laki pun juga mengerjakan hal ini bukan?
Pamali? Saya gimana sekarang?
Sekarang sudah bisa.
memang kalau dulu kenapa
Kalau dulu kenapa? Kalau dulu itu.
Laki-laki kerja kapas, berarti masuk hutan tuh, itu babi hutan yang gigit.
Masuk hutan langsung babi hutan tuh kejar gigit nanti.
Saya harus berhenti sekarang, nggak boleh kerja lagi.
Sekarang sudah tidak lagi.
Iya, sekarang biar laki-laki tapi tenun kain sarung.
tidak digigit babi kan kalau ke hutan kan
Oh, tidak lagi.
Mungkin dulu terlalu percaya karena dulu tuh daerahnya masih ini hutan banyak.
Orang-orangnya belum begitu ini, belum begitu pintar. Jadi memang. Itu ya.
Zaman Adam.
Baiknya saya mungkin tidak lanjutkan lagi ya.
Saya serahkan mama-mama semua ini kalau gitu.
Iya kalau gitu.
Mama silakan lagi duduk lagi.
Selanjutnya, proses yang membutuhkan kesabaran tinggi dan ketelitian adalah mengikat.
Di pemidang atau papan pertama, jalinan benang disusun untuk dibuat.

Jadi ini kenapa kalau tenun ikat langsung dengan kapas itu harganya memang mahal.
Karena proses pembuatannya memang panjang.
Apalagi dari kapas yang kita ambil dari kebun sampai bisa ditenun itu dibutuhkan waktu sekitar 2 minggu.
Itu pun kalau mataharinya cerah ya Mama ya.
Karena di Butater itu butuhkan untuk mengembangkan kapas.
Biar dia lebih halus, lebih lembut, dan gampang untuk ditenun.
Kalau nggak ada matahari hujan terus?
Berarti hanya harus 3-4
Iya. Istirahat dulu. Istirahat dulu kalau dia.
baru bisa bikin
tidak pernah bisa
Tidak boleh ada yang terlewat ya.
Iya, tidak boleh.
Nanti ini kan ada satuan.
Ada 6 lapis, ada 4 lapis. Jadi kita harus sesudah buka tali ikatan kita.
Harus pisahkan.
Ini kan pekerjaan yang bisa dibilang sangat rumit dan butuh ketelitian ya. Iya.
Makanya kita kalau kerja ini harus tabah, harus sabar.
Kalau lagi emosi atau lagi sedih, mendingan tak usah kerja.
Iya, itu tanda-tanda tidak baik kalau lagi sedih ya.
Proses selanjutnya pada pemidang kedua.
Di sini jalinan benang yang sudah kering disusun sesuai motif awal pada pemidang pertama.
Penenun harus mengingat urutan gambar.
Serta warna benang yang akan dipakai.
Agar paduan motif dan warna semakin indah.
Menenun kain menjadi tahapan terakhir.
Dibutuhkan waktu kurang lebih satu minggu hingga satu bulan.
Untuk membuat satu lembar sarung tenun ikat.
Hentakan kayu mulai menyusun tiap helai benang.
Menjadi lembaran kain bermotif indah.
Proses panjang menenun menjadi kekhasan tenun ikat Maumere.
Sebuah peninggalan yang terus terpelihara hingga saat ini.
Kain tenun membungkus senja kami.
Maumere beserta segala keramahtamahannya.
Seperti pejalan lain.
Penjelajahan saya menyibak riwayat dan tradisi kota ini.
Tak cukup berhenti sampai di sini.